Terletak di pesisir barat Sumatera.
Inilah tempat dengan sebutan Negeri Seribu Surau.
Ranah Minang adalah warisan Kerajaan Melayu dan Sriwijaya.
Saksi sejarah kolonialisme Belanda.
Padang tumbuh menjadi kota perdagangan sejak abad ke-18.
Perjalanan panjang Ranah Minang terekam dalam jejak kuliner.
Sebab bumbu dan rasa juga menyimpan riwayat.
Minangkabau tidak hanya identik dengan tradisi dan kearifan lokalnya.
Namun yang menjadi kekhasan dari Minangkabau adalah warisan turun.
Temurun dari sisi kulinernya.

di mana ada beberapa tempat yang menyebutnya sebagai tempat yang menyenangkan

di mana ada beberapa tempat yang menyenangkan
di mana ada beberapa tempat yang menyenangkan
Di desa Batu Hampar, Payakumbuh, perempuan paruh baya bernama Hairina biasa mengolah rendang.
Rendang adalah masakan khas Minang yang dimasak dengan bumbu melimpah dan santan dalam waktu yang cukup lama.
Dengan tungku dan kayu bakar, hari itu Khairina memasak rendang daging sapi.
Ini suatu mesin yang sangat
ini suatu mesin yang sangat sederhana jadi kalau kita mau meresantan nggak perlu pakai tangan lagi bu
tidak pakai yang
Dama.

Pakai yang.
Rasanya pun enak pakai ini daripada pakai.

Uh,
Dalam buku The History of Sumatra karangan William Marsden, ada dua tumbuhan penting di Sumatera saat itu, padi dan kelapa.
Padi diolah menjadi nasi sebagai makanan pokok, sementara kelapa diolah menjadi santan untuk membuat makanan.
Santan kelapa adalah bahan dasar utama masakan Minang.
Bagi orang Minang, kelapa itu tidak hanya untuk santan ya Bu ya.
Bahkan seluruh bagian dari kelapa, baik sabut ataupun batoknya, semua terpakai keseluruhan untuk pembakaran juga. Nggak ada.
Nggak ada tersisa ya Bu ya, semuanya masuk semua dalam masakan rendang.
Santan diolah dengan sayur, ikan, atau daging dengan banyak bumbu.
Karena dulu orang Minang suka merantau.
Mereka harus membuat makanan yang tahan lama.
Nah, tapi oleh karena cara memasaknya dengan pemanasan yang sedang itu.
Itu bisa dikatakan bahwa kandungan gizi pada makanan yang dimasak itu seperti daging itu tidak begitu banyak berubah.
Rendang mencerminkan sendi peradaban Minang.
Daging adalah simbol ninik mamak sebagai pemuka adat.
Cabai ibarat alim ulama yang tegas menegakkan syariat Islam.
Bumbu adalah cermin masyarakat umum.
Dan kelapa atau karambia dalam bahasa Minang merupakan simbol cadiak pandai atau kaum intelektual.
Itulah sebabnya masakan ini ditempatkan pula sebagai penanda status sosial seseorang.
Sebuah kenikmatan yang tinggi, sebuah masakan yang tinggi status sosialnya itu memang butuh kerja yang ulet.
Butuh bahan yang banyak, butuh bahan-bahan yang baik.
Dan butuh kerja yang keras terlebih dulu baru mencapai derajat yang tertinggi.
Baru mencapai status yang terbaik yang bisa kita.

Kurang berapa? Pas ini. Ya, makanya kan ini 4. Kita lihat. Wah.
Butuh waktu 3 jam memasak rendang di kuali besar ini.
Wangi? Wangi sekali. Coba rasa. Nah,
Biasanya.
rasanya kita pakai nasi putih buat kita makan
Ada nasinya. Boleh.
Sebenarnya rendang Padang itu tidak hanya dengan daging.
Tidak hanya rendang daging.
Tapi juga ada jenis-jenis rendang lain yang tidak kalah unik dan pastinya tidak kalah nikmat.
Wah, mari Bu.
Karambia, sebutan orang Minang untuk kelapa.
Mudah dijumpai di sekujur Ranah Minang.
Dari Padang ke Payakumbuh melalui Padang Panjang.
Pohon kelapa tampak tegak di hampir semua rumah penduduk.
Kota ini ramai karena menjadi jalur utama menuju Riau.
Dan berjarak sekitar 2 jam ke Bukit Tinggi.
Desa Lampasi yang lazim dikenal sebagai Kampung Rendang.
Menempatkan Payakumbuh sebagai rujukan kuliner Sumatera Barat.
Menurut penelitian Gusti Asnan,
Masakan Minang sebagian besar dipengaruhi India.
Sejak abad ke-13, sudah ada orang India yang datang ke Sumatera Barat.
Tom Pires, pengelana Portugis, mencatat pada awal abad ke-16.
Telah ada kapal Gujarat yang singgah di pantai barat Sumatera.
Mereka berdagang dan mendarat di Pelabuhan Tiku, Kabupaten Agam, dan pelabuhan di Pariaman.
Rendang menjadi masakan yang tersebar luas ketika orang Minang mulai merantau dan berlayar ke Malaka.
lalu lali arab telah mengawali konsep v enam belas pailah topves
Hari belum lagi terang ketika harum rempah menguar dari dapur sebuah rumah makan.
Mereka tak ingin tersalib matahari pagi.
Juru masak dan para pekerja mulai berjibaku menyiapkan beragam bahan makanan.
Untuk diolah menjadi kuliner ranah Minang.
Parutan kelapa mulai diperas.
Beras mulai ditanak dan beragam bumbu dipersiapkan.
Mulai dari jahe, lengkuas, kunyit, hingga bawang putih dan bawang merah.
Gulai tunjang, rendang ayam, ikan asam padeh, dan masakan khas lain dipersiapkan satu demi satu.
Kuliner Sumatera Barat memang identik dengan proses dan kerumitan panjang dalam mengolahnya.
Seni memasak ini pun menyebar ke seluruh wilayah.
Wilayah Sumatera, bahkan hingga ke Malaysia.
Hampir di setiap jenis masakan ranah Minang, rempah melimpah.
Pedasnya cabai dan kentalnya santan adalah unsur.
Dominan.
Selain membuat tahan lama, bumbu ini melunturkan kandungan lemak jahat.
Hal yang kerap dikhawatirkan ketika orang menyantap masakan Padang.
Pemakaian bumbu yang banyak itu ternyata merupakan kelebihan dari makanan masakan rendang itu.
Bumbu itu ternyata pada saat sekarang diketahui sebagai antioksidan.
Nah, banyak sekali penyakit-penyakit yang ditemukan pada
Yang menjadi penyebab kematian utama pada orang dewasa atau orang lanjut usia.
Itu disebabkan oleh karena antioksidan yang sedikit.
Masakan yang telah matang kemudian ditata dengan apik.
Cita rasa masakan Minang yang gurih pedas cocok dengan selera.
Hampir seluruh lapisan masyarakat.
Rumah-rumah makan hampir selalu penuh dengan para penikmat hidangan Minang.
Seperti kebanyakan restoran Minang di Sumatera Barat,
Rumah makan ini menyajikan berbagai menu.
Dari rendang daging, dendeng, dan beragam jenis gulai.
Pramusaji membawa sejumlah piring tersusun dengan sebelah tangan.
Dalam bahasa Padang, ini dikenal dengan Manatiang Piriang.
tidak ada perubahan hanya membuat tanda
sebenarnya makanan ini diperlukan untuk membuat kekuatan jari

Yang jelas kekuatan tangan itu harus penting.
Dan telapak tangan jangan sampai licin.
Tidak boleh licin.
Tidak boleh licin, yang pasti harus pede.
Pede bisa ngangkat semuanya. Pede bisa ngangkat semuanya.
Kita mulai, Bang.
Pertama tangan kita harus begini.
Ambil dari sisi kanan.
Sisi kanan. Selipinnya di bawah.
Konde bawang.
Kita taruh di atas.
Deg-degan juga nyobanya.
Taruh di sini. Ya, ini.
Ini harus saling.
Tangannya agak dibengkokin.
Agak di ke dalam.
Oke. Nah, kita ambil yang lagi. Yang depan atas lagi.
Taruh di sini.
Lihat, udah mulai bergetar.
Itu aja udah.
Kalau bagi pemula ini udah mantap.
pemula sudah mantap nih
gampang gampang susah sebenarnya ya
Gampang-gampang susah sebenarnya.
Di samping kekuatan juga keseimbangan harus.
Keseimbangan harus jago.

Mas Pilpres.
13, 14,

Selain rendang Padang di rumah makan.
Favorit orang Minang adalah masakan khas nasi kapau.
Di Pasar Los Lambuang Bukit Tinggi, warung nasi kapau berjajar.
Tumpukan lauk dengan harum rempah mengeluarkan aroma tajam.
Penyajian di warung nasi kapau memang berbeda.
Tiap masakan diambil dengan sendok panjang.
Kami melahap nasi kapau seraya memahami kisah tentang asal muasal Nagari Kapau.
Nih, ini yang membedakan antara nasi kapau sama restoran-restoran nasi yang lain apa nih? Kalau nasi kapau itu nama kampung, kapau itu nama kampung, nama daerah.
Nama daerahnya di Teratang Kamang. Oh, terus kalau menu ada yang beda nggak sini? Menunya ada.
Kikil, usus, ikan bertelur. Ini ya, sayur Ya? Nih sayurnya. Oh. Kalau di restoran sayurnya rebus-rebus ya banyak. Kalau di sini kita digulai-gulai semua.
Digulai semua, pakai santan semua.
Nagari Kapau terletak 5 km dari kota Bukit Tinggi,
Agam, Sumatera Barat.
Dari sinilah asal masakan nasi kapau yang melegenda.
Seperti kebanyakan desa di Sumatera Barat,
Sebagian besar penduduknya bekerja sebagai petani.
Namun, lebih banyak lagi yang pergi merantau.
Yang usia produktif itu.
Itu sudah merupakan suatu iktikat dia gitu.
Dia akan pergi merantau dulu gitu.
Jadi kalau dia udah berhasil nanti.
Dia bisa membantu kampung halamannya gitu.
Terutama sanak familinya gitu.
Itu sudah merupakan budaya dan tradisi di Nagari Kapau. Gitu.
Laki-laki dan perempuan harus pandai memasak.
Keahlian memasak sedari kecillah.
Yang menjadi modal besar orang Minang pergi merantau.
Ketika mereka terpaksa hidup untuk survival di rantau.
Salah satu keahlian yang mereka miliki itu adalah memasak.
Ya mereka dengan gampang bisa buka rumah makan.
Atau bisa membantu satu keluarga dengan membantu mereka memasak.
Menjadi pelayan di sana.
Untuk mendulang rupiah di perantauan.
Dan merawat garis keturunan ibu atau matrilineal.
Warung Padang menjamur ke banyak penjuru.
Abad silam. Pergi dari
Tempat asal ke wilayah lain untuk mencari pengalaman dan penghidupan ini.
Masih terus dilakukan, bahkan menjadi sebuah keharusan. Silau juo kampuang halaman.
Dalam alunan surek dari
Kampuang yang didendangkan dengan alunan.
Nah, karena itulah.
Merantau itu menjadi ukuran.
Kedewasaan, orang yang belum pernah.
Merantau tidak akan di.
Jangan lupa adat Minangkabau.
Tidak melamar, tetapi.
Jadi tidak akan dilamar.
Orang kalau tidak pernah merantau.
Jakarta yang tak pernah.
Berhenti makan adalah.
Lahan subur untuk bisnis kuliner.
Warung Padang di Jakarta tak lepas.
Dari gagasan sosok Bustaman.
Di bilangan Juan.
Jakarta Pusat.
Boleh dibilang salah satu simbol.
Keberhasilan warung Padang di ibu kota.
Pengunjung tak berhenti.
pada jam makan siang.
Hidup di perantauan sudah dilakoni.
Bustaman sejak umur 13 tahun.
pada tahun seribu sembilan ratus lima puluh lima
Pergi dari kampung halamannya.
Di Lintau Buo, Tanah Datar, Sumatera Barat.
Ia sempat merantau ke Jambi dan Palembang.
Sebelum akhirnya memutuskan.
Mengadu nasib di Jakarta.
Ia menjadi penjual koran.
Sampai pencuci piring di rumah makan.
Demi mencari rezeki yang halal.
Dengan modal Rp32.000.
Pria yang hanya mengenyam pendidikan.
kelas dua sd ini
2 SD ini.
kelas dua sd ini
Mencari rezeki di ibu kota.
kelas dua sd ini
Aku
Tak mudah bertahan hidup di Jakarta.
Bustaman sempat menjadi pedagang asongan.
Di Matraman, Jakarta Timur.
Hingga menjadi pedagang nasi di Pejompongan.
Yang menjadi cikal bakal kesuksesannya.
kelas dua sd ini
Apa tadi yang dari
Kan.
Tinggal aja situ tuh.
Besok malam pergi ke sana, doronglah tengah.
Malam itu kan gerobak dari.
Matraman ke Benhil. Nah, itulah.
kelas dua sd ini
Yang saya bikin meja tempat jalan.
Jualan nasi ini. Masaklah akhirnya di.
Di kios tadi kan, tinggal di situ, masak di situ, jualan juga ada di situ kan.
Dan sebelahnya itu rumah makan itu.
Masa nggak bisa ya.
Ya, apa adanya lah.
Jadi kira jam 10 pagi, perut lapar kan, pergi ke sebelah.
Pak, minta kuah gulai, Pak. Bilang.
Amel apa mengatakan?
Aku ambillah kuah cincangnya itu kan.
Wah, enak benar bilang gitu.
Ya Allah, saya ini belum ada apa-apanya dalam hati saya gitu kan.
Perlu belajar saya nih bilang itu.
Kalau suka duka itu banyak.
Namanya kita jualan nasi di kaki lima kan.
Premannya lah kan.
Di Benhil itu kan geng-gengnya kan banyak.
Ya, ini geng Padang ini geng Palembang ini geng Batak segala macam.
Nah, itulah yang kita.
Jadi yang namanya dengan preman ini.
Kita nggak boleh terlalu renggang, nggak boleh terlalu dekat juga kan.
Meski tak punya modal.
Laki-laki yang kini berusia 74 tahun itu pantang mundur.
Terbukti, kini usahanya membuahkan hasil.
Tak sekedar menghidupi dan memuliakan diri sebagai lelaki Minang.
Namun juga menempatkannya sebagai penyedia lapangan kerja.
Bagi ribuan orang.
Khususnya sanak saudara dari kampung.
Restoran yang digawenginya ini telah tersebar di penjuru Nusantara.
Rupanya dalam usaha ini apa aja usaha harus dengan bersungguh-sungguh.
Dengan ditekuni gitu.
Jangan setengah-setengah gitu lah ya.
Mental pekerja Minang adalah.
Mental siap susah di perantauan.
Mereka rela berpeluh di pasar dan berdagang berimpitan di petak sempit.
Itu dilakukan agar menggapai sukses dan bisa hidup enak di kampung.
Alam Minangkabau itu indah.
Semua orang mengatakan indah.
Tetapi di mana akan bertanam?
Di kanan bukit, di kiri lurah.
Jadi keharusan alam juga menyebabkan.
Jadi kalau pergi kita naik kereta api dari Jakarta ke Karawang.
Tanah datar aja dilihat di dalam perjalanan kereta api.
Kalau pergi dari Bukit Tinggi ke Padang.
Di kanan dilihat bukit, di kiri kelihatan lembah.
Tanah subur tapi di mana?
Jadi keharusan alam juga.
Nah, karena keharusan alam ini.
Orang Minangkabau memfilsafatkan keharusan merantau itu.
Ya, Kak, boleh, Kak.
Modelnya banyak nih, Kak.
Naluri berdagang yang telah mengakar adalah cikal bakal mereka untuk mampu bertahan di mana saja.
Entah dengan berdagang kain atau masakan Padang.
Mereka setia menjalankan petuah leluhur seperti yang terdengar dalam syair Surek dari Kampuang.
Yang didendangkan dengan iringan.